Bukan sekali ini, Jalan RA Kartini Cilandak, Jakarta Selatan.
Tepatnya di depan kantor Kecamatan Cilandak, amblas dan mengganggu para pengguna jalan.
4 bulan lalu di tempat yang sama, kejadian serupa terjadi.
Dan sudah diperbaiki Suku Dinas Sumber Daya Air dan Bina Marga DKI Jakarta.
Jalan ini amblas lagi ketika truk dengan muatan batu split melintas pada Sabtu malam.
Lalu lintas pun terganggu di sekitar Jalan R.A. Kartini menuju Fatmawati.
Kemacetan terjadi karena jumlah kendaraan di jam pulang kerja meningkat. 30 menit, Kak, saya jalannya, macet banget, macet merayap banget. Ini jalan satu-satunya saya pulang, juga teman-teman juga pada mungkin pada pulang juga gitu. Mungkin dipercepat aja.
Lumayan panjang tadi, kurang lebih sekitar 15 sampai 20 menit. Cepat diselesaikan karena berpengaruh sama lalu lintas di sekitar sini gitu, Mbak.
Saat ini petugas masih berupaya menyelesaikan perbaikan saluran air di bawah Jalan RA Kartini.
Namun karena berada di jalan utama dan banyak kabel di bawah jalan, pekerjaan terhambat.
Kira-kira pekerjaan ditargetkan selesai kapan, Pak?
Target kami untuk pelaksanaan kerja ini mungkin hari Jumat ya selesai.
Soalnya kenapa kami agak lama ya?
Pertama kondisi ya, kondisi pekerjaan kami itu sangat sempit, ruang
Karena juga jaringan kabel-kabel utilitas dan juga itu yang pertama yang menghambat kami agak lama.
Yang kedua, posisinya ini kerja kami di tengah jalan.
Menurut Kepala Dinas Bina Marga Pemerintah Provinsi DKI Jakarta, Hari Nugroho,
Curah hujan tinggi menyebabkan beberapa ruas jalan di Jakarta berlubang.
Hari mengklaim menindaklanjuti setiap laporan jalan rusak dari warga.
Langsung kita menuju ke sana, Pasukan Kuning.
Dengan kasatpolnya menuju ke sana.
Kita cek, oh ternyata benar.
Langsung teman-teman kita yang di lapangan langsung biasanya langsung ngecek itu dengan langsung membawa bahan.
Dan satu mobil operasional dengan membawa bahan kolmik maupun peralatan yang ada, sekaligus mungkin baby roller.
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta berharap setiap pengguna jalan.
Yang menemukan jalan berlubang.
Segera melapor melalui aplikasi Jaki atau ke dinas terkait.
Bella Mulahela, Julian Asri, Jakarta.